Baik dari pihak swasta dan UMKM.
Ada juga yang mesin, Mbak. Kali ini kita coba yang manual aja.
Apa pun itu backgroundnya, apa pun itu agamanya, itu yang akan kita coba.
Oke. Siap. Satu, dua.
Dan dia secara biologis dia mempunyai peran untuk memakan beberapa bahan-bahan organik yang busuk.
Sehingga ini menghalangi proses.
Kali ini saya akan mengajak Anda bernostalgia mencicipi ragam kuliner jajanan SD zaman 90-an.
Jadi saya pikir Shin Tae-yong ini orang yang tepat pada saat ini untuk membawa sepak bola Indonesia ke level yang lebih tinggi ya.
Kalau Brazil sendiri ini kita impornya itu mencapai 54,6%.
Terutama untuk warga yang tidak punya kesempatan ke dokter, ke rumah sakit.
Rata-rata bisa loh dari sepanjang ini.